Ya, terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Today.
Pemilik travel haji dan juga umroh yang diduga melakukan penipuan.
Akhirnya berhasil ditangkap setelah bersembunyi di salah satu kamar hotel.
Kawasan Panakukang, Makassar, Sulawesi Selatan.
Ya, aparat kepolisian terpaksa mengevakuasi pemilik travel.
Lantaran ratusan calon jemaah umroh telah mengepung hotel.
Selama sekitar 12 jam.
Dan informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita kali ini.
Dan saya Alfian Raharjo.
Jangan ke mana-mana, saat lagi World Now akan hadir menemani Anda.
Dan selamat pagi, selamat beraktivitas dan sampai jumpa.
Setelah kurang lebih 12 jam mengepung salah satu hotel.
Di Jalan Batua Raya, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Ratusan calon jemaah umroh dari PT Zera Arung Mandiri terus bertambah.
Mereka berbondong-bondong menuju kamar nomor 221.
Setelah mengetahui sang pemilik travel haji dan umroh.
Ditangkap di tempat persembunyiannya.
Aparat kepolisian Polsek Panakukang yang berjaga di lokasi.
Segera menjaga pintu masuk kamar hotel.
Dan menenangkan warga yang emosi.
Calon jemaah umroh yang mendatangi hotel jumlahnya mencapai hingga 800 orang.
Mereka mengaku telah menyetor uang 16 hingga 25 juta rupiah.
Kepada pihak travel.
Ini dari
Leader, ada lebih 15 leader yang punya jemaah masing-masing punya.
Setelah mendapat tambahan bantuan personel dari Polrestabes Makassar.
Dalam keterangannya, pemilik travel berjanji untuk memberangkatkan.
Calon jemaah umroh pada November hingga Desember mendatang.
Bukan dari saya yang pertamanya suruh mereka ke Jakarta.
Tetapi kemauan sendiri mungkin terdesak dari pihak jamaah, leadernya, makanya mereka memberangkatkan. Kesalahan.
Saya adalah saya tidak memberangkatkan.
Mereka tepat waktu. Tapi.
Saya sudah membuat kantor tetap terbuka.
Bahwa itu adalah bentuk tanggung jawab saya.
Saya buat namanya surat maklumat, Pak.
Maklumat itu penyampaian bahwa.
Kalau Maret April tidak diberangkatkan.
Kita pindah ke November, Desember.
Saya masih ada waktu untuk mencari uang menutupi.
Hingga kini kasus dugaan penipuan ratusan jemaah umroh ini.
Masih dalam penyelidikan lebih lanjut.
Aparat kepolisian di Polsek Panakukang, Makassar.